Tentang Presiden Republik Indonesia Joko Widodo yang telah resmi mengirim surat kepada Komite Olimpiade Internasional.
Mengenai rencana Indonesia untuk menjadi tuan rumah Olimpiade 2000.
Surat itu diberikan langsung oleh Duta Besar Indonesia yang berada di Swiss.
Indonesia resmi mencalonkan diri menjadi tuan rumah Olimpiade 2032.
Pengajuan tersebut ditandai dengan surat Presiden RI Joko Widodo.
Kepada Presiden Komite Olimpiade Internasional IOC, Thomas Bach.
Penyerahan surat pernyataan keinginan menjadi tuan rumah Olimpiade 2032 itu.
Dilakukan oleh Dubes RI di Bern, Swiss, Muliaman D. Hadad pada Senin 11 Februari lalu.
Keinginan menjadi tuan rumah Olimpiade 2032 sudah diungkapkan secara lisan oleh Presiden Joko Widodo.
Saat Bach mengunjungi Indonesia pada 2018.
Bapak Presiden Jokowi sudah mengirimkan surat kepada Presiden IOC.
Akhir September kemarin.
Yang berisi bahwa Indonesia siap dan berminat menjadi salah satu calon tuan rumah Olimpiade 2030.
Kemudian seminggu yang lalu kira-kira surat resmi yang asli.
Sudah dikirim ke kantor pusat di IOC di Swiss oleh duta besar kita yang ada di Bern.
Thomas Bach merespons positif pengajuan Indonesia itu.
Proses pemilihan tuan rumah Olimpiade 2032 akan dilaksanakan selambat-lambatnya pada 2000.
Tokyo, Paris, dan Los Angeles kini telah ditetapkan sebagai tuan rumah Olimpiade berturut-turut.
Pada tahun 2020, 2024, dan 2025.